Kita ke Bali, Wakil Ketua DPRD Bali dari Partai Gerindra dan kakak kandungnya.
Hingga kini masih diburu polisi.
Sedang istri pertama tersangka bandar narkoba ini sudah ditangkap Senin malam.
Selain permintaan dicekal ke luar negeri,
Polri juga bekerjasama dengan Interpol.
Guna menangkap Wakil Ketua DPRD Provinsi Bali ini.
Hingga Rabu siang, rumah Wakil Ketua DPRD Provinsi Bali masih dijaga polisi.
Garis polisi pun masih terpasang.
Informasi dari pihak kepolisian.
Satu dari tiga buronan daftar pencarian orang atau DPO narkoba.
Yang melibatkan wakil rakyat ini sudah ditangkap.
Niluh Dewi Ratna, istri pertama Jero Gede Komang Swastika.
Senin malam ditangkap di Kabupaten Jembrana, Bali.
Tersangka bandar narkoba ini ditangkap di kediaman istri kedua suaminya.
Bersama istri keduanya, tersangka Dewi Ratna.
Hingga kini masih diperiksa di Mapolres Denpasar.
Selain ditetapkan sebagai tersangka bandar narkoba,
Jero Gede Komang Swastika juga dicekal berpergian ke luar negeri.
Ia kabur saat polisi menggeledah rumah pribadinya.
Yang digunakan sebagai lokasi transaksi dan mengkonsumsi sabu-sabu.
Polisi menggerebek rumah Jero Gede Komang Swastika Sabtu dini hari.
Penggerebekan ini berawal dari seorang pengkurir narkoba.
Yang mengaku membeli narkoba jenis sabu-sabu dari istri wakil ketua DPRD Bali itu di rumahnya.
Saat penggeledahan, polisi menangkap tiga.
Orang, 6 di antaranya telah ditetapkan sebagai tersangka.
Diduga saat polisi datang, Jero kabur lewat jendela.
Dan total sabu-sabu yang ditemukan di rumah Ciro seberat 22,5 gram.
Polisi juga mendapati senjata api dan 3 senjata softgun yang seluruhnya berisi peluru.
Dari hasil pemeriksaan, pengecekan penggeledahan.

Di kamar yang bersangkutan itu ditemukan barang-barang yang berbahaya.
Pertama, masalah senjata api.
Tidak pandang bulu siapa pun yang pegang senjata api.
Tanpa izin melanggar pasal Undang-Undang Nomor 12 Tahun 51.
Siapa pun akan ditahan.
Kemudian yang kedua, ya masalah senjata tajam.
Ini senjata tajam bukan untuk masak, tetapi untuk melukai.
Ini juga melanggar juga.
yang ketiga masalah senjata tajam
Yang ketiga yaitu masalah obat-obatan sabu-sabu.
Sabu-sabu kita temukan di kamarnya dalam penggeledahan.
Dan disaksikan oleh kepala lingkungan.

Yang keempat, dari
Pemeriksaan saksi-saksi.
Saksi-saksi yang kita periksa bahwa menyatakan bahwa barang tersebut didapat dari yang bersangkutan.